Nanti aku kabarin lagi bagaimana perkembangan Rifki.
Iya Mas, aku sama El nunggu kabar dari kamu ya, Mas.
Aku tutup dulu teleponnya ya.
Apa jangan-jangan karena El sering dijemput botol kecap ya, Bu?
Itu bukan botol kecap.
Ini suara motor lain tapi mirip sama botol kecap.
Kelihatan terpukul sekali atas semua yang terjadi.

Mau pamer soal perjodohan lo?
Lo jangan salah paham dulu dong.
Gue udah paham semuanya, Vero.
Jadi sekarang lo mending gak usah ganggu hidup gue lagi.
Dengerin gue dulu dong.
Ada.
tinggalkan gue dulu ya
tinggalkan gue dulu ya
Apa?
lu gak denger baru sangat penting
tinggalkan gue dulu ya
tinggalkan gue dulu ya

Kakak Ferry.
Kaka Vero pergi jauh dari beta punya kawan sudah.
Karena beta.
Punya kawan ini dia sedang berjuang.
Sudah, kawan.
Ale tidak usah resah toh.
Tidak usah lagi ale pikirkan.
Nona Ipa jodoh orang itu.
Nih, daripada ale buang-buang waktu.
Untuk pikirkan jodoh orang lain.
Cari jodoh buat ale sendiri, kawan.
Hei, ampun Davin mama eh.
Eh, Ale jangan lupa toh.
Sebentar pagi ini kita lawan apa?
Anak-anak IPA main basket.
Jadi harus semangat.
Semangat tinggi kawan eh.
Kasih yang terbaik.
Pokoknya Div, sekarang gue udah gak peduli.
Yang penting tuh pertemanan.
Weh, mantap, kawan.
Biasanya nih toh.
Cinta itu berawal dari pandangan mata.
Tarus dia kepikiran.
Lalu dia menjajah ke hati.
Gak lucu tau.
Ih, Nadif, apaan sih, gak lucu tau.
Nona Tasya sabar dulu toh.
Begitu saja langsung marah itu.
Nih, beta cuma mau bilang buat nona.
Nona itu jangan lupa buat ajarin beta soal ekonomi ya.
Pokoknya nih, setiap satu soal ekonomi.
dengan satu tanda
Dengan satu tangkai bunga.
Memangnya gue guru les lo?
Kalau lo gak ngerti,
Lo itu minta join guru, bukan gue.
Yaudah, gue pergi, bye-bye.
Ale cocok sekali sama dia.
Ale punya muka ini tidak percaya beta.
Beta ini serius, kawan.
Davin, ale tunggu beta toh.
Belum banyak perkembangan.
Aku juga lagi nunggu informasi selanjutnya.
Dari tim dokter di sini.
Sangat terpukul atas kecelakaan yang menimpa sama Rifki, Mas.
Sepertinya dia sangat kehilangan Rifki.
Apalagi Rifki sampai dirawat di Singapura, Mas.
Kamu kan tahu sendiri.
Kalau El itu ke mana-mana pasti sama Rifki.
Dia itu udah bergantung sama Rifki.
Pasti kamu bisa menguatkan hati.
Iya mas, aku selalu berusaha.
Kamu jagain Rifki.
Aku selalu doain supaya Rifki itu cepat pulih.
Doain aku juga ya, Mil.
Supaya aku bisa sehat terus dan kuat.
Menjaga Rifki di sini.
Kamu jangan lupa makan.
Nanti kalau kamu lupa makan, kamu ngedrop juga lagi.
Terima kasih atas perhatian kamu ya, Mil.
Nanti aku kabarin lagi bagaimana perkembangan Rifki.
Iya Mas, aku sama El nunggu kabar dari kamu ya, Mas.
Aku tutup dulu teleponnya ya.
Ayo.
Taman, taman, taman.
Hidup, hidup.
Gue yakin sih, pasti Aldino bisa menangin pertandingan ini.
Apalagi di kubu IPS gak ada Rifki.
Michelle kayaknya lagi sedih banget deh.
Pasti dia lagi inget sama Rifki.
Ra, kamu bisa tolong ibu sebentar?
Gak apa-apa, Bu.
Nanti kalau gue gak muncul-muncul di depan lo,
Kangen banget.
Satu, dua, tiga.
Lu gak kenapa-napa kan?
Hah? Gak ada yang nyakitin lo kan?
Gak ada kan?
Dan ini semua gara-gara lo.
Lo harus sembuh supaya lo bisa tanggung jawab.
Sama semua yang gue alamin sekarang tanpa lo.
Gue tau lo hancur banget.
Yang sedih itu bukan cuma lo.
Apalagi Rifki itu sahabat gue dari kecil.
Jadi gue juga kehilangan dia banget.
Semua gara-gara gue, tau gak?
Ini semua bukan gara-gara lo.
Gue yakin banget Rifki itu pasti kuat.
Dia itu orang yang kuat.
dia tuh pasti sembuh